Presiden Joko Widodo meminta kepala daerah di Indonesia bersinergi dengan pemerintah pusat.
Untuk melarang kegiatan mudik libur Idul Fitri tahun 2022.
Presiden menjelaskan bahwa saat ini perekonomian di daerah sudah mulai bangkit dan berjalan.
Sehingga diharapkan pelarangan aktivitas mudik Lebaran.
Bisa mencegah terjadinya gelombang lanjutan dari pandemi COVID-19.
Saya minta kepada gubernur, bupati, wali kota.
Untuk terus mengingatkan masyarakat untuk berdisiplin menjalankan protokol kesehatan.
Dan juga bersinergi dengan pemerintah pusat dengan melarang mudik warganya pada Lebaran tahun ini.
Sekali lagi, saya tegaskan prioritas nomor satu tetap keselamatan dan kesehatan masyarakat.